Informasi berikutnya, pemerintah DKI Jakarta memastikan telur palsu tidak beredar di Jakarta.
Hal tersebut menyusul kabar adanya temuan telur yang diduga palsu di Pasar Johar, Jakarta Pusat.
Dinas KPKP bersama PD Pasar Jaya dan Food Station menggelar konferensi pers terkait informasi adanya telur palsu yang beredar viral di masyarakat.
Pihaknya menegaskan jika informasi adanya telur palsu adalah tidak benar.
Dalam konferensi pers yang digelar di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur,
Dinas KPKP juga melakukan uji laboratorium untuk menunjukkan keaslian telur dan menjamin keaslian telur yang dijual di seluruh pasar di Jakarta.
Kita sudah lakukan pengujian ke laboratorium secara DNA-nya. Jadi mungkin bisa saja secara fisik mirip-mirip, tetapi sebenarnya secara DNA mengatakan bahwa itu memang positif dari ayam. Jadi tidak ada istilah bahwa itu plastik, kemudian bahwa itu bukan ayam, bukan dari ayam, itu tidak ada sama sekali.
Jangan takut untuk mengonsumsi telur.
Logikanya aja kalau kita mau masukkan telur, kosnya itu udah ketahuan berapa. Gitu.
Dan mungkin sudah pernah ada statement dari institusi lainnya bahwa telur palsu itu risikonya lebih tinggi.
Jadi itu hanya viral ya.